Rencana kenaikan suku bunga The Fed menjadi perhatian utama pelaku pasar keuangan global.
Arah kebijakan Bank Sentral Amerika Serikat akan menentukan kebijakan moneter Bank Sentral di seluruh dunia.
Arah kebijakan moneter global tentu akan menjadi salah satu bahasan dalam ACI World Congress 2016 ke-15.
Yang akan dimulai hari ini di Jakarta.
Untuk mengetahui persiapan jelang pembukaan kongres ini, kita telah terhubung dengan koresponden Hera Evarin.
Langsung dari Ritz Carlton Pacific Place, Jakarta.
Oke Hera, kapan tepatnya nanti pembukaan ACI Congress World 2016 ke-55 ini akan digelar?
Ya Punca, saat ini saya berada di tempat penyelenggaraan untuk ACI World Congress.
Dan kali ini Jakarta mendapat kehormatan ibu kota negara untuk menjadi tempat penyelenggaraan.
Di mana tempat akan berkumpulnya.
dan pembukaan aci world dua ribu enam belas akan menjadi salah satu bahasan dalam aci world congress dua ribu enam belas ke lima puluh lima
Pemerintah. Selain itu kita lihat broker-broker juga akan ada.
Di sini dan tentunya terkait dengan apa yang Anda sebutkan akan ada arah ke mana arah untuk financial market ke depan.
Tentu nanti akan kita tunggu dalam diskusi-diskusi yang diselenggarakan di acara yang akan berlangsung rencananya.
Malam nanti akan diadakan untuk seremoni ataupun juga opening ceremony.
dan itu akan berlangsung ke aci world congress dua ribu enam belas ke lima puluh lima
Waktu Indonesia Barat hingga pukul 9 malam nanti.
Dan tidak hanya itu, nanti juga akan hadir banyak tokoh-tokoh penting.
Meskipun belum spesifik sesungguhnya apa yang akan mereka diskusikan.
Namun paling tidak dari contekan yang saya bawa yang diberikan oleh panitia.
Saya mendapatkan bahwa nanti tema utamanya adalah value in diversity.
Artinya akan ada nilai-nilai dalam perbedaan.
Ini menarik Punca, karena setiap teritorial, setiap negara, setiap benua.
Mereka memiliki budaya masing-masing, budaya finansial.
Masing-masing dan kemudian mereka memiliki regulasi yang tidak sama.
Bagaimana mereka akan membaca kesempatan ini?
Bagaimana mereka akan masuk ke pasar-pasar potensial.
Dengan memahami apa sesungguhnya yang menjadi kultur.
Ataupun juga regulasi yang ada di negara tersebut.
Terlebih lagi Indonesia punca negara keempat terbesar di dunia.
Dan memiliki populasi terbesar juga di Asia Tenggara. Punce.
Oke, Anda mengatakan bahwa yang menjadi topik utama.
Inilah sinergi dari kebijakan-kebijakan di antara negara anggota.
Sementara untuk Indonesia sendiri mengedepankan untuk perbankan mikro.
Dan juga perbankan syariah.
Apakah Anda bisa di sana mungkin menganalisis tentang apa sebenarnya?
Yang menjadi masalah sehingga pasar keuangan mikro dan juga syariah.
Di Indonesia ini sangat tidak berkembang ataupun berkembang sangat lambat.
Jika dibandingkan dengan negara-negara anggota lainnya?
Ya, pendalaman pasar keuangan tampaknya menjadi PR untuk pemerintah.
Namun ajang ini bisa jadi menjadi salah satu solusi.
Apabila ada diskusi-diskusi dan negosiasi yang lebih baik.
Dua yang Anda sebut UMKM ataupun juga tadi syariah.
Ini yang menarik.
UMKM saya tidak begitu melihat dalam jadwal yang saya peroleh hari ini.
Untuk 2 hari kongres.
Saya tidak melihat ada khusus ataupun juga spesifik.
Untuk membicarakan mengenai usaha kecil dan menengah.
Namun untuk syariah Punca ada panelis di sana, ada speaker di sana.
Artinya nanti akan ada diskusi khusus mengenai pasar, potensi pasar.
Syariah di Indonesia.
Wajar saja Punca.
Juta jiwa masyarakat di Indonesia mayoritas adalah muslim.
Menjadi sesuatu yang unik ataupun juga aneh.
Ketika kita tidak bisa meyakinkan para warga negara.
Yang mayoritas muslim tersebut untuk pindah ke sistem keuangan.
Sistem perbankan syariah.
Dan mungkin nanti di sini dalam pelaksanaan ini kita akan tunggu.
Mungkin ada suggestion ataupun juga trik-trik yang bisa mungkin dikembangkan.
Diimplementasikan oleh pemerintah.
Dan bila Anda menyebutkan, bisakah saya menganalisis?
Rasa persoalan yang sangat klasik Punce beberapa tahun belakang.
Dalam setiap diskusi yang saya ikuti, kita ikuti bersama.
Pasti adalah masalah sosialisasi.
Sehingga penetrasi tidak bisa maksimal.
Ketika pemerintah menawarkan produk-produk syariah tersebut.
Dengan cara yang sangat biasa, tidak menarik.
Kemudian juga sulit untuk dipahami, itu akan menyulitkan sesungguhnya.
Tapi ketika itu ditawarkan dengan sosialisasi yang lebih agresif.
Kemudian penawaran penawaran produk yang mudah dimengerti.
Saya kok hampir yakin bahwa kita bisa meyakinkan masyarakat.
Yang mayoritas muslim tersebut untuk melakukan migrasi.
Ataupun juga mereka mencoba produk-produk keuangan syariah.
Tidak kenal maka tidak sayang.
Sehingga bagaimana masyarakat ingin mengetahui banyak produk dari perbankan syariah ini.
Kalau misalnya masyarakat sendiri tidak mengenal produk-produk tersebut.
Oke, Raya menjadi keynote ataupun yang menjadi pembicara penting pada ajang kali ini.
Oke, Punce, saya lihat contekan sebentar.
karena saya takut ada yang terlupa
Ada beberapa keynote speaker sesungguhnya.
Saya bisa lihat yang pertama kita lihat tentunya adalah dari Mulyaman Hadad.
Yaitu dari Ketua OJK nanti juga akan menjadi keynote speaker.
Kemudian ada Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo.
Selanjutnya saya juga lihat tadi ada beberapa, ada nama juga Presiden Joko Widodo.
Namun apakah beliau akan hadir atau justru akan diwakilkan oleh Wakil Presiden Yusuf Kala?
kita akan tunggu
Kita akan tunggu.
Nanti kedatangannya.
Dan kemudian yang pasti nanti di sini ada speaker ataupun juga speech yang akan disampaikan oleh Chairman CT Corp.
Yaitu Hairul Tanjung.
Nanti akan memberikan speech di sini untuk mungkin juga terkait dengan pasar finansial.
Mengingat CT Corp sendiri memiliki anak usaha di bidang perbankan, kemudian juga asuransi.
Mungkin ini menarik untuk melihat bagaimana pengalaman beliau untuk mengelola konglomerasi yang cukup besar di bawah bendera CT Corp.
Dan mungkin juga untuk mencari.
Atau menggandeng kerjasama kerjasama baru di mana di sini memang kita bisa menemui banyak sekali broker-broker internasional.
Kemudian perbankan, bankir-bankir internasional untuk kemudian merintis kerjasama baru.
Atau justru menambah lagi kerjasama yang akan bisa dilakukan ataupun juga bisa disetujui bersama ke depan untuk melakukan diversifikasi mungkin.
Atau juga untuk melakukan ekspansi bisnis ke depan.
Terima kasih Hera Evarin atas laporan Anda langsung dari.